Mana sini kerjaan lo?
Makanya kalau lagi belajar itu.
Punya banyak.
Wah, seru gila. Pokoknya lo harus nonton itu film, bagus banget.
Kayaknya gue liat sekarang lo rada mangkrak dah.
Mangkrak apaan? Mangkrak jidat lo.
Eh, gua ini lagi nyusun.
Strategi supaya gue gak salah langkah.
Tolong bagikan teman-teman sekelas kamu dalam kelompok.
Satu kelompok dua orang.
Kamu ketik nama yang sudah kamu susun.
Dan kamu print di ruang tata usaha.
Kamu berikan kepada ibu.
Ibu tunggu ya.
Dih, ini anak kayaknya kesurupan, men.
Dikasih tugas tapi ngesnya.
Kayak dikasih duit.
Eh, kok lu seneng sih?
Wah, lo berdua gak ngerti sih.
Eh, ini tuh pas banget momen yang paling gua tunggu.
Ini cocok banget sama strategi gue.
Maksud lu apaan sih? Strategi apaan?
Berdua nih otaknya lemot emang. Apaan?
Lo denger kan tadi bu guru bilang apa?
Gua disuruh bagi kelompok.
Satu kelompok itu terdiri dari
Dua orang. Kan nggak mungkin.
Gue satu kelompok sama lo.
Gue ngerti maksudnya apa.
Pasti si itu.
Lan, kita sekelompok ya?
Pulang sekolah kita ke mall yuk.
Kalian cari bahan buat tugas kelompok kita.
Jangan pulang sekolah deh.
Soalnya gue harus ngelesin anak 11 IPA 2 dulu.
Kita langsung ketemuan aja di.
Mall.
Susan itu galak sekali.
Baru kencan pertama su merah-merah dia.
Lo orang lagi masuk angin beneran ya malah dibully.
Yelah, kalau kualatnya dikerokin sama Susan mah.
Teman-teman nih, kalau kata nenek moyang kita mah nih.
Kalau udah kayak gini situasinya mendingan kita cabut lah mendingan.
Cabut dah.
Man, kita ke mall ya nanti sore.
Aduh, gimana ya?
Bukannya gue mau kurang ajar sama lo.
Lah pokoknya nyatet.
Males banget gue.
Ini buat Devon karena dia mau ngedate sama Wulan alias Wulan.
Guys, ya gue sih orangnya penuh perhitungan ya.
Gue gak mau lah nasib gue tuh sama kayak orang yang ada di belakang kita itu loh.
Yang udah ditolak sama Wulan.
Giliran lo tuh udah lewat.
Karena lo udah ditolak sama Wulan.
Kalau besok gue ngumumin Wulan jadi cewek gue minta lo untuk mundur.
Kalau Wulan udah jadi cewek gue minta lo cari guru les matematik yang lain.
Biar lo gak modusin Wulan mulu.
Lo berdua percaya gak sih sama

Mana kemarin dia sweet banget lagi sama gue.
Kok si Roman bisa berubah gitu ya?
Kok dia bisa berubah pikiran dalam satu hari?
Jangan-jangan ada yang pengaruhin tuh si Roman.
Dugaan gue sih pasti si Wulan yang B aja itu.
Karena dia lagi jadi bidadari idolanya cowok-cowok di sekolah kita.
Samuel suka sama dia.
Devon juga suka sama dia.
Gak menutup kemungkinan kalau Roman juga suka sama dia.
Bisa jadi, San, soalnya gue denger-denger nih ya.
Si Wulan tuh lagi jadi guru lesnya matematika Roman di perpustakaan 3 kali seminggu.
Seriusan lo?
Kalau Wulan udah jadi cewek gua, gua minta lo cari guru les matematik yang lain.
Biar lo gak modusin Wulan mulu.
Mana sih nih kerjaan lo? Udah belum?
Makanya kalau lagi belajar itu lupain dulu calon pacar baru lo itu.
Emangnya punya banyak?
Ada lagi selain Susan?
Oh, udah enggak.
Ya soalnya gue gak mau buat lo.

Cepet-cepet makan cabai rawit.
Dah, gue mau toilet.
Pada ngapain di sini?
Kalau ke dalam, ke dalam aja.
Mau ngapain kek?
Sibuk amat ngurusin orang.
Lihat tadi gak sih, San?
Ditatap-tatapan kayak gitu ngapain coba?
Gue yakin deh, San, mereka tuh ada sesuatu.
Lo gak boleh kalah, San.
Ini nih kebiasaan tarik ulur, sok-sok jual mahal.
Di sini lo nggak boleh lagi tarik ulur.
Lo harus tarik terus sampai dapet.
Kalau Wulan udah jadi cewek gua minta lo cari guru les matematik yang lain.
Biar lo gak modusin Wulan mulu.
Makanya kalau lagi belajar itu lupain dulu calon pacar baru lo itu.
Emangnya punya banyak?
Ada lagi selain Susan?
Gue kenapa sih? Kebayang terus omongannya Devon.